Sebuah kawasan perumahan di Sidoarjo, Jawa Timur.
Memberlakukan pembayaran iuran rutin warga tidak menggunakan uang.
Pembayaran dilakukan dengan menyetorkan sampah terpilah.
Ya, kampung edukasi sampah kini bahkan menjadi contoh dalam hal pengelolaan sampah.
Warga di perumahan Pesona Sekar Gading Sidoarjo ini
Membayar iuran rutin dengan menyetorkan sampah terpilah dua kali dalam sebulan.
Tidak ada batasan berapa berat sampah yang disetorkan.
Sampah-sampah ini kemudian ditimbang dan didata secara online.
Sampah kemudian diperiksa ulang dan disimpan dalam bank sampah yang mereka miliki.
Dalam sebulan, sampah yang tersimpan mencapai 200 kg.
Dan 2 bulan sekali diambil oleh pengepul.
Uang yang didapat kemudian dikelola untuk pengembangan kampung.
Konsep kampung edukasi sampah berawal dengan banyaknya anak.
Yang membutuhkan lingkungan nyaman dan bisa mengedukasi.
Sekitar 3 tahun lalu,
Hanya ada tiga orang yang bersedia menjadi kader lingkungan.
Kemudian kesadaran dan semangat meningkat.
Kini hampir 60 orang menjadi kader lingkungan.
Keberhasilan kampung ini dalam mengelola sampah.
Membuat Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kabupaten Sidoarjo.
Pada 2017 menetapkan sebagai kampung edukasi sampah.
Beberapa sekolah dan instansi kerap mengunjungi kampung ini.
Pada akhir pekan sebagai rujukan belajar.
Kuncinya adalah ketika masyarakat itu terlibat.
Membuat sendiri, maka rasa milikinya ada.
Beda kalau itu dari beli, beda.
Sehingga apa? Prakteknya mereka adalah ada kesadaran untuk melakukan itu.
Bagaimana supaya konsistensi?
Tak hanya bank sampah,
Di setiap rumah disediakan tong takakura.
Inovasi komposter rumah tangga.
Tempat menampung sampah dapur.
Seperti sisa potongan sayur, kulit buah, dan dedaunan.
Singgang kampung ini juga terdapat 3 buah komposter aerob.
Skala rumah tangga.
Untuk menampung sampah dapur dari beberapa rumah.
Bahkan komposter aerob ini juga dijual.
Mulai harga 400 hingga 600 ribu rupiah.
Ke beberapa kota tetangga.
Inovasi dua komposter tersebut menghasilkan kompos.
Yang dijual seharga Rp5.000.
Dengan kemasan 2,5 kg.
Dan pupuk cair organik yang dijual Rp25.000.
Sementara sampah anorganik lainnya.
Dimanfaatkan menjadi berbagai macam kerajinan.
yang diperlukan untuk menjual sampah
Hingga 100 ribu rupiah.
Sampah yang organik ini biasanya.
Kalau ibu-ibu buangnya kan campur aduk ya.
Dimasukkan di dalam kresek.
Terus langsung dibuang di tempat sampah.
Sebetulnya kita bisa manfaatkan.
Jadi untuk sampah yang organik.
Itu bisa kita olah kembali.
Bisa menjadi pupuk.
Sedangkan yang anorganik.
Kita bisa setorkan ke bank sampah.
Selain mengolah sampah,
Warga juga mengembangkan 67 jenis tanaman toga.
Ke depannya, mereka berencana akan mengembangkan.
Pengolahan minyak jelantah dari sampah rumah tangga.
Kanza Tamarindora, Surabaya.